Sudah tersambung untuk mengetahui kondisi terkini, sudah tersambung melalui telepon dengan Aurelia.
Dengan Ibu Agus ya, dengan Ibu Agus, betul? Selamat malam.
Iya, betul, Bu.
Selamat malam Ibu Agus, saya ingin konfirmasi Ibu, apakah Ibu ada berada di lokasi kejadian?
Pada saat peristiwa ini tadi sore?
Tidak, tadi cuma ponakan saya yang selamat dari kejadian tadi.
Oke, keponakan ibu berarti sempat menjadi korban, selamat sekarang ibu ya?
Iya, selamat, alhamdulillah.
Tadi keseret air sekitar berapa meter, terus dia pegangan batu, terus dia selamat.
Ya sempat pingsan juga sih, cuman alhamdulillah bisa selamat gitu. Ya, berapa jam, berapa jauh?
Berapa jam setelah peristiwa kemudian Ibu Agus mengetahui?
Oh iya, ya sekitar pencarian dari apa?
Sekitar 2 jaman baru ketemu ponakan saya itu.
Jam baru ketemu, artinya menyelamatkan diri sendiri Ibu atau ditolong warga sekitar?
Pegangan batu bisa renang terus bisa selamat gitu.
Yang lainnya temennya ada yang meninggal.
Saat ini kondisi keponakan Ibu bagaimana? Apakah di rumah sakit atau sudah pulang, Bu Agus?
Sekarang masih di rumah sakit.
Agak shock juga sih.
Bagaimana kondisinya? Apakah ada luka-luka?
Nggak ada luka, cuman apa tadi ya mungkin shock tadi, cuman apa?
Mungkin apa ya, kayak takut gitu loh.
Ya, Bu Agus, dari informasi yang mungkin Ibu dapatkan dari keponakan Ibu,
Bagaimana ia kemudian bisa berada terhanyut arus sungai?
Bagaimana ia bisa ikut hanyut, Bu Agus?
Oh gini kan ceritanya gini, apa semua siswa kelas 7 sama 8 itu kan pas sebelum hujan tiba itu emang apa turun di sungai semua.
Semua suruh turun ke kali.
Terus sungai itu, terus tiba-tiba sungai itu dari atas langsung kayak banjir gitu.
Jadi semua terseret semua gitu loh.
Oke, semua siswa terseret ya Ibu ya?
Iya, ada yang masih di atas juga selamat, tapi yang masih yang ke bawah kan otomatis ada yang udah ke bawah air nyampe.
Mungkin yang meninggal itu yang apa? Yang keseret duluan gitu.
Ibu, sampai saat ini apakah masih banyak teman-teman keponakan Ibu yang masih belum diketahui di mana lokasinya?
Masih banyak ini.
Tadi ada yang masih di dalam pencarian.
Terus belum ketemu juga masih ada.
Tetangga juga ada yang udah meninggal berapa orang tadi, 4 orang yang saya dengar itu, yang belum teridentifikasi masih banyak kelihatannya.
Ini masih pada dalam pencarian.
Ini semua adalah siswa SMPN Negeri 1 Turi. Apakah mereka juga tinggal di lokasi yang berdekatan, Ibu?
Sama rumah saya.
Iya, ya sekitar 5 kiloan dari rumah saya.
Dengan sungai ini bagaimana, Ibu? Apakah jaraknya cukup dekat? Apakah ini wilayah yang sudah familiar?
Itu memang dari lokasi sekolahan sama sungai itu ya agak dekat.
Cuman emang apa sebenarnya sungai itu memang apa ya dibilang rawan gitu sih.
Emang nggak tahu pembinanya apa gurunya yang tidak.
Masa nggak tahu resiko anak-anak gitu loh.
Pas waktu tadi.
Hujan deras, petir juga gitu kok masih diizinkan dia turun ke sungai gitu.
Rawannya bagaimana, Ibu? Rawannya seperti apa?
Maksudnya nama kali sungainya?
Saat ini kondisi di wilayah itu beberapa hari ini seperti apa, Ibu?
Kalau Turi kan kita tahu Turi itu Jalan Kaliurang ke atas.
Terus cuacanya mendung, sering hujan. Apakah saat ini lebih parah kondisinya?
Kalau kondisi tadi pas kejadian itu sebenarnya parah ya Mbak ya.
Tadi pas waktu itu hujannya deras banget, petirnya itu pokoknya ya dibilang rawan banget pas waktu itu.
Pas waktu kejadian tadi, petirnya aja gede banget.
Tapi kalau sekarang ya udah agak rintik-rintik sih apa hujannya.
Tetap dalam masih pencarian.
Ibu pertama kali mengetahui informasi soal keponakan Ibu dari siapa? Siapa yang memberitahu?
Tadi kan di grup-grup kan banyak tuh yang nge-share gitu.
Terus kejadian terus ponakan dilalah apa itu kan jenenge apa keluarga kan nyari gitu ya, Mbak ya.
Terus tadi nyari semua informasi tadi nyari di rumah sakit nggak ada, terus kok terus 2 jam kemudian ketemu itu anak tadi.
Oke, baik. Jadi saya ingin mengonfirmasi sampai saat ini teman-teman keponakan Ibu masih banyak yang belum diketahui.
Apakah Apakah keluarga Iya, belum. Ini masih dalam pencarian.
Apakah keluarga berkumpul di sekolah?
Kan malam juga ya, apa mungkin ya cuacanya ya nggak mendukung ya kalau malam gini.
Baik, Ibu Agus, terima kasih sudah bersedia berbagi malam hari ini di CNN.
Indonesia.
Semoga keponakan Ibu segera pulih ya, Ibu. Terima kasih banyak.
Ya, amin amin. Makasih, Mbak.
Terima kasih, selamat malam.